Menjelang Lebaran, ribuan pemudik bersepeda motor memadati ruas jalur utama Pantura Kota Cirebon, Jawa Barat.
Sejak Selasa pagi, jalur Pantura di kota Cirebon ini sudah dipadati para pemudik yang sebagian besar menggunakan sepeda motor.
Kepadatan para pemudik sepeda motor ini juga tampak di perempatan Jalan Tuparev.
Sejumlah pemudik mengaku sempat melewati penyekatan dan diminta putar balik, namun mereka lolos setelah memanfaatkan jalan pintas lain.
Sebagian besar pemudik melakukan perjalanan secara berkelompok. Mau ke mana? Dari Tangerang mau ke Pekalongan. Pekalongan. Tadi di jalan banyak penyekatan, Nak? Banyak. Bisa lolos gimana, Nak? Lewat jalan itu. Tikus. Terobosan. Lewat jalan tikus? Iya. Tadi berapa kali ada?